Kembali lagi bersama kami di Good Morning.
Ada satu informasi ini baru saja terjadi.
Tepatnya ada sebuah ledakan terdengar.
Dalam konser musik penyanyi terkenal.
Polisi melaporkan sejumlah orang.
Tewas akibat peristiwa ini.
Dua ledakan terjadi ketika Ariana Grande.
Baru saja menyelesaikan lagu terakhirnya.
Senin malam waktu setempat.
Sebuah video amatir.
Ini memperlihatkan bagaimana ribuan penonton panik.
Dan berebut keluar dari lokasi konser.
Sejumlah informasi menyebutkan.
Belasan orang dilaporkan.
Tewas dalam peristiwa tersebut.
Namun belum ada laporan resmi.
Berapa tepatnya jumlah korban?
Tewas dan terluka.
Saat ini polisi tengah melakukan pengamanan.
Dari lokasi kejadian dan meminta warga sipil.
Menjauh dari lokasi kejadian.
Sementara seorang juru bicara.
Label rekaman Ariana Grande menyatakan.
Bahwa Ariana Grande.
Berada dalam kondisi baik-baik saja.
Hiburan internasional seperti yang juga kita ketahui ini Ariana Grande yang sedang melakukan konser di Manchester. Dan di Manchester sendiri atau di Inggris sendiri juga belum lama ya pasca ledakan terakhir yang terjadi di, oh bukan ledakan, serangan ya yang apa namanya menyerang parlemen ya dengan menabrakan mobil.
Dan juga menewaskan beberapa orang terjadi.
Dan ini juga ada beberapa spekulasi.
Bahkan sudah mulai di framing.
Ataupun diberitakan oleh media.
Beberapa di antara menyebutkan bahwa.
Mungkin saja ini merupakan teror.
Yang dilakukan oleh.
Tapi memang belum kita ketahui bersama.
Siapa yang memang bertanggung jawab.
Ataupun berada dari serangan tersebut.
Beberapa masyarakat Indonesia.
Utamanya juga ada yang sedang berlibur ke sana, bahkan.
Memang khusus untuk menyaksikan.
Konser dari Ariana Grande.
Kita nanti akan ikuti terus perkembangannya.
Seperti apa pemirsa?
Tetapi juga sekarang kami akan mengajak Anda.
Bagaimana CNN International.
Sedang melakukan peliputan.
Mengenai ledakan yang terjadi di konser.
All the ambulances, and there was people on the floor, and all the

We knew.
sampai kita tahu
And I
Close were you to the
Train station. Ini.
Ini merupakan gambar. Aduh, asik menurut
Yang kemudian didapatkan.
Berasal dari Twitter.
Ataupun beberapa media sosial.
Karena kejadiannya benar-benar.
Di mana Ariana Grande sedang mengakhiri lagunya.
Penonton masih banyak tumpah ruah di sana.
Bahkan juga ada beberapa orang.
Yang.
Baru saja tiba.
Untuk menjemput rekan mereka.
Yang sedang menyaksikan konser.
Namun tiba-tiba ledakan.
Akhirnya terjadi di sana?
Ya, sejauh ini.
Dari ledakan ini merupakan.
Sebuah ledakan bom bunuh diri.
Namun tentu itu akan terus.
Dan kita masih menunggukan.
You still have a lot of questions. Who
siapa yang melatih mereka
Who radicalized him, were
The money come from? You
Can have a conspiracy.
Even if you have a one-off.
Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, kita akan sedikit lagi.
Mengupdate perkembangan terkini.
Terkait ledakan di konser Ariana Grande.
Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon.
Bersama Indah Wulan, WNI.
Yang juga ikut menyaksikan konser Ariana Grande.
Ya, selamat pagi.
Mbak Indah, bisa diceritakan saat kejadian
Mbak Indah ada di mana?

Aku masih berada di dalam.
Ariana Grande-nya sendiri.
Baru saja menyelesaikan.
Konsernya benar-benar baru selesai.
Aku, temenku, dan penonton yang lainnya.
Memang kita baru.
Beranjak dari kursi kita gitu.
Dan saat aku.
Aku dan temanku lagi menuruni tangga.
Yang di dalam stadium itu.
Mendengar suara letusan yang sangat kencang.
Dan kami kira itu.
Mbak Indah mendengar sendiri.
Suara ledakannya seperti apa?
Iya, saya dengar.
Memang itu seperti suara.
Tembakan ya, itu yang kami kira.
Masih nggak tahu apa itu persisnya.
Dan saya sempat, oh.
Saat suara itu terjadi.
Langsung orang-orang pada teriak kan ya.
Dan saya sempat nengok ke kanan gitu.
Pengen tahu itu apa sih sebenarnya yang terjadi.
Dan saat itulah.
Saya mendengar ada suara orang teriak.
Jadi benar-benar kami kira itu.
Ada penembakan di dalam stadium.
Itu yang kami kira saat itu.
Ada yang dorong-dorongan juga.
Pokoknya kita panik semua.
Aku dan temanku dan yang lainnya itu.
Berusaha mencari pintu keluar gitu.
Dan saat itu ya udah kita berhasil keluar.
Terus kita juga melihat.
Dari kerumunan orang yang dari blok berbeda gitu.
Karena kan setiap blok.
Ada pintu masuk dan keluarnya masing-masing gitu.
Semua orang dari sudut berbeda juga.
Semua pada lari.
Wah, ini pasti ada sesuatu nih gitu.
Nggak berani tanya siapa pun gitu ya.
Kami hanya mau lari secepatnya gitu.
Dan akhirnya kami lari.
Keluar dari gedung Manchester Arena itu.
Di jalan gitu.
Kami melihat ya kerumunan orang.
Dan mobil-mobil juga benar-benar macet gitu ya.
Satu menit kemudian gitu.
Ya, kami mendengar ada beberapa mobil polisi.
Langsung masuk ke TKP.
Kita masih nggak tahu itu apa gitu.
Aku dan temanku jalan ke parkiran kami.
Ada beberapa mobil polisi lagi.
Dan ambulan ke arah sana gitu.
Bilang kalau memang itu bukan sesuatu.
Nggak mungkin mereka.
Manggil backup gitu ya.
Terus ya udah saya coba browsing.
Karena saat itu kita nggak bisa keluar.
Benar-benar macet total.
Jadi dan saya juga masih nunggu suami saya.
Memang saat itu dia sebenarnya mau jemput gitu.
Aku terjebak macet nih gitu.
Terus aku bilang.
Iya, memang ini ada kejadian ini gitu.
Terus mungkin kamu akan.
Kena macet gitu.
Dan ya udah benar.
Setelah itu saya browsing.
Itu bukan penembakan.
Mbak Indah, tentu sampai sejauh ini pasti masih ada investigasi lebih lanjut di lokasi kejadian ya.
Tapi kalau untuk warga negara di sana.
Ataupun warga-warga akhirnya.
Biasanya beraktivitas di seputar Manchester.
Ada imbauan apa?
Tadi sih polisi sini.
Memberikan warning gitu.
Untuk menghindari area Manchester Arena.
Menit atau 15 menit setelah kejadian.
Mereka langsung menutup jalan.
Di sekitar itu.
Di sekitar rute itu.
Tapi kalau untuk
Saya belum bisa memastikan apakah.
Jalan tersebut akan ditutup atau enggak.
Sekarang ini di sana pukul berapa, Mbak Indah ya?
Sekarang jam 2 pagi.
Ledakan itu terjadi pada pukul?
Menit lewat jam 2.
Tadi kejadiannya itu sekitar pukul 10 malam.
Jadi baru 3-4 jam yang lalu ya.
Ledakan tersebut terjadi.
Di sana masih panik ya.
Respon kejadian ini.
Dan kami sangat bersyukur Mbak Indah.
Bisa selamat dan sampai di kediaman.
Begitu ya Mbak Indah, hati-hati terus di sana.
Semoga tidak terjadi apa-apa.
Terima kasih Mbak Indah Wulan sudah bergabung di Good Morning.
Utamanya CNN Indonesia hari ini.